Pikiran kamu sudah bukan seperti pikiran manusia normal.
Sebaiknya kamu mendapatkan pertolongan medis.
Karena semua kejahatan yang kamu lakukan itu sudah di luar batas.
Dan lebih baik kamu minta maaf sama semua orang yang telah kamu sakiti sebelum terlambat.
Reva, aku benar-benar berharap kamu bisa mendengar omongan aku.
Dan melakukan itu semua, ya.
Gak usah sama papa.
Cherry, biarin aja kalau papa kamu mau keluar negeri atau mau ke mana pun.
Yang jelas Cherry harus sama mama.
Kita lebih asik berdua loh.
Cherry nggak mau.
Cherry nggak mau ditinggal sama papa keluar negeri.
Gak mau, gak mau.
Aduh, susah juga kalau begini.
Mungkin Cherry harus aku luluhkan dulu hatinya.
Baru aku bisa usir Mas Bobi.
Tadi juga aneh.
Tante Nisa malah bilang Abi bukan anak Papa Bayu.
Om, jawab dong.
Jawab dong, Om.
Abi ke kamar dulu ya.
Nanti Tante Dewi nyusul.
Kenapa kamu kasih tahu ke Abi soal ini semua sekarang, Mas Bobi?
Apa menurut kamu tragedi ini belum cukup buat dia?
Aku cuma udah muak sama semua kebohongan ini.
Aku gak peduli kamu muak atau enggak.
Aku peduli cuma Abi.
Dia cuma anak kecil.
Yang kita juga gak tahu bagaimana perasaannya jika dia tahu tentang semua ini.
Apa dia sanggup?
Atau tidak menerima semua kebohongan ini.
Gak tahu apa aku bisa memaafkan kamu atau enggak.
Membohongi semua orang.
Kamu menjebak Mas Bayu.
Seakan-akan dia melakukan perbuatan yang kelewat batas dengan Reva.
Aku melakukan semua itu karena aku terpaksa.
Aku sangat mencintai Nisa dan.
Pernikahan kita udah di depan mata dan.
Aku gak mau semua itu batal.
Kamu manusia kejam.
Sampai akhir hidupnya.
Mas Bayu mengira kalau dia sudah mengkhianati aku.
Dia menanggung beban rasa bersalah.
Sampai dia meninggal.
Padahal dia gak bersalah apa-apa.
Aku mengutuk suamiku sendiri di hari begitu aku tahu tentang Abi.
Aku mengutuk suamiku sendiri padahal dia tidak bersalah apa-apa.

Ketika dia dikubur dan dia tidak bisa membela dirinya.
Dan aku mengutuk dia.
Di hari seharusnya aku berkabung atas kematiannya.
Aku memaafkan kamu bukan karena kamu pantas buat dimaafkan.
Karena aku tahu Mas Bayu pasti akan memaafkan semua kelakuan kamu ini.
Yang hidupnya sudah dihancurkan oleh kamu.
Tahu apa-apa.
kami sudah punya sesuatu dengan kita
di tempat tidak apapun
Reva, tolong Reva, istighfar Reva. Reva, kamu itu ibunya Abi. Kamu tega lakuin itu sama
Abi. Aku gak peduli, Mas. Siapa yang butuh Abi? Hah? Yang jelas aku butuh kamu.
Yang kamu mau aku akan lakukan, tapi tolong kamu selamatin Abi, kamu bawa Abi pergi dari situ sekarang juga. Oke, tapi kita harus deal-dealan.
Tapi kamu harus menyingkir dari Mas Fahri untuk selamanya. Iya, apa pun itu. Aku minta kamu selamatin Abi, bawa Abi pergi dari situ.
Ibu durhaka. Pergi kamu dari sini.
Mas, Mas, kamu dengerin aku dong, Mas. Lagian kan aku kayak gini juga semua karena kamu. Oh gitu.
Jadi kamu di sini.
Gak ada salahnya, Reva. Ya. Semua perbuatan kamu ini semua salah orang lain gitu.
Ya, bukan salah kamu sendiri. Mas, kenyataannya emang seperti itu, Mas.
Aku bisa stres kayak gini semua karena aku terlalu cinta sama kamu, Mas.
Kamu sakit. Ya. Pikiran kamu sudah bukan seperti pikiran manusia normal.
Sebaiknya kamu mendapatkan pertolongan medis karena semua kejahatan yang kamu lakukan itu.
Sudah di luar batas. Dan lebih baik kamu minta maaf sama semua orang yang telah kamu sakiti.
Sebelum terlambat. Ya, Reva, aku benar-benar berharap kamu bisa.
Mendengar omongan aku dan melakukan itu semua.
Maaf. Mas, Mas, aku nggak sakit, Mas. Dan aku juga nggak perlu pertolongan medis, Mas. Aku bisa berubah.
Menjadi manusia yang lebih baik kalau aku balik lagi sama kamu. Oke, Reva. Lebih baik kamu pergi sekarang.
Kalau tidak, aku terpaksa panggil polisi, ya. Tolong pergi dari sini ya, Reva.

Dewi yang bakal tersakiti, Mas.
Tadi kenapa orang-orang pada aneh gitu ya?
Aneh kenapa, Bi?
Kayak beda gitu ngeliat Abi, Tan.
Apa Oma udah gak sayang ya sama Abi?
Soalnya kan tadi Oma peluk Abi.